Aku Balapati bersumpah.
Akan membuatmu menderita.
Tetapi aku ingin melanjutkan perjalananku sendiri.
Enggak, Raden.
Aku tidak capek.
Apa kamu dengar sesuatu?
Sebentar lagi nasinya mateng.
Menjelang nasinya masak.
Ibu dongeng buat kamu ya.
Udah, kamu jangan nangis.
Apa yang kamu lakukan?
Apinya sudah padam.
Apaan sih?
Aku gak kecium bau apa-apa.
Sebenarnya saya kehabisan akal.
Dan saya sudah tidak punya lagi bahan makanan sama sekali.
Apa kampung ini dilanda paceklik?
Keadaan kampung kami baik-baik saja.
Sebenarnya untuk persediaan makanan bulan depan pun ada.
Ini semua gara-gara Kian Santang.
Raden Kian Santang?
Sebenarnya dia itu orang baik.
Dan kami sering merindukan dia.
Tapi ketika dia pulang dari Mekah.
Dia berubah Kisanak.
Dia meminta kami untuk menyerahkan semua bahan makanan yang kami punya.
Punya.
Memangnya untuk apa?
Raden Kian Santang meminta bahan makanan.
Saya tidak tahu, Kisanak.
Tapi hanya utusan yang datang.
Dan dia merampas semua makanan yang ada pada kami.
Tanpa sisa sedikit pun.
Sekarang di mana utusannya?
Di balai desa, Kisanak.
Aku harus ke sana.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kasian sekali anak itu.
Aku punya satu makanan yang paling lezat sedunia.
Namanya juga monyet.
Kami sudah menaruh makanan dari temanku ini.
Terima kasih Kisanak.
Maafkan adikmu yang tidak berguna ini, Kakang.
Andai saja aku tidak telat datang menolong.
Pasti kamu masih hidup saat ini.
terima kasih kakak
Dan kembali.

jangan silakan terbank
Aku sudah memberikanmu kesempatan, Argadana.
Kakang tenanglah di dalam sana, Kakang.
Akan membalaskan dendamu sampai tuntas, Kakang.
Aku Balapati bersumpah.
Akan membuatmu menderita.
Dan mati sangat menyakitkan.
Dewa Batara.
Ada apakah dengan Pajajaran?
Mengapa aku melihat ada awan hitam menaungi istana?
Apakah ini sebuah pertanda?
Akan dirundung bencana.
Hmm.
Enak juga ya.
hmm enak juga ya
Raden, Raden kenal orang itu?
Aku pernah memberinya sorban.
Dengan begitu, dia menjual namaku.
dengan begitu dia menjual namaku
Ini harus dihentikan.
Mana?
Lagi makanan cepetan.

masih lapar nih
masih lapar nih
Nih.
eh cepetan manggil

Kami tidak akan membawa makanan lagi untuk kamu.
Oh, jadi kamu berani yang lawan?
Ini sorban dari Raden Kian Santang.
Yang ngutusin aku untuk menjaga kampung ini.
Kami tidak percaya kalau kamu utusan Raden Kian Santang.
Oh, kalian mau mati?
oh kalian mau mati
Waduh.
Gajah.
oh kalian mau mati
oh kalian mau mati
gajahnya gede banget
Jadi sekarang kalian udah percaya kan?
Aku ini utusan dari Raden Kian Santang.
Jadi dia itu siluman gajah.
Iya, kami percaya.
Kalau kamu itu utusan Raden Kian Santang.
Ya udah kalau begitu, ambil makanannya.
Ya ampun, Raden.
Hampir aja loh aku nggak ngenalin Raden.
Aku harus ke sana.
Harus melawan makhluk sombong itu.
Mana lagi nih makanannya?
Ampun Kisanak, semua makanan udah saya bawa.
Jangan sakiti mereka, Tuan.
Ini aku bawakan makanan, Tuan.
Lakukan tugasmu sekarang.